tuhan mencintai ku istimewa layaknya dirimu
tuhan mencintai ku apa adanya

Setelah 5 tahun tak merilis album, grup band Nidji kembali hadir dengan karya terbaru mereka.
Yang dirangkai dalam sebuah album bertajuk Love, Fake, and Friendship.
Album kelima Nidji ini telah diluncurkan secara eksklusif di sebuah aplikasi streaming dan download musik.
Tak mampu menahan suara di kepala, jantung meledak rasanya.
Teori dalam membuat karya adalah kita harus happy dulu dengan karya kita.
Baru kemungkinan besar kalau kita happy dan kita jujur dengan karya kita, insya Allah juga fans kita juga akan happy kok. Nular.
Memakan proses pembuatan 5 tahun, Giring dan kawan-kawan berharap bisa menampilkan sesuatu yang berbeda.
Tak tanggung-tanggung, beberapa musisi ternama tanah air seperti Tulus, Petra Sihombing, dan Guruh Soekarno Putra turut menyumbangkan karya mereka.
Anggota dari Niji ini masing-masing semuanya adalah orang yang sangat berbakat di bidangnya.
Maka saya senang sekali bisa mengarang lagu dan juga berkolaborasi dengan Nidji.
Dalam lagu yang berjudul Hancur, Nidji juga berkolaborasi dengan musisi muda Delila Askadi alias Dea.
Ex personil band Hi-Fi.
Album kelima ini menjadi saksi 15 tahun perjalanan musik band yang terbentuk pada tahun 2002 ini.
Sebagai bentuk syukur, Nidji akan menggelar konser tunggal pada 5 Mei mendatang. Natya Shina, Jakarta.